Presiden Joko Widodo akhirnya menetapkan kejahatan seksual terhadap anak sebagai kejahatan luar biasa.
Keputusan itu diwujudkan dalam bentuk peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu yang populer disebut Perpu Kebiri.
Namun pengesahan Perpu ini masih menanti ketuk palu dari DPR.
Dalam satu bulan terakhir, Indonesia digemparkan dengan berbagai kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Usia korban beragam, mulai dari balita hingga remaja.
Salah satu kasus yang menyentak publik adalah kasus perkosaan yang berakhir pembunuhan terhadap siswi SMP di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Korban diperkosa, kemudian dibunuh. Pelakunya belasan orang, 7 di antaranya masih di bawah umur.
Pengadilan Negeri Bengkulu telah memvonis para pelaku di bawah umur 10 tahun penjara dengan 6 bulan pembinaan sosial.
Sementara para pelaku dewasa terancam hukuman penjara 20 tahun.
Tak kalah mengejutkan adalah kasus pemerkosaan balita berusia 2,5 tahun.
Di Bogor, Jawa Barat.
Pelakunya bernama Budiansyah, karyawan di pabrik Batako.
Dia terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Banyak kalangan menilai maraknya kasus kejahatan seksual terhadap anak disebabkan hukuman yang terlalu ringan.
Inilah yang membuat Presiden Joko Widodo menandatangani peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Perpu Nomor 1 Tahun 2016.
Yang populer disebut Perpu Kebiri.
Perpu Kebiri mengubah Undang-Undang Nomor 23.
Yang menambahkan pemberatan hukuman bagi para pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Saya ingin memberikan catatan mengenai pemberatan pidana.
Yaitu berupa ditambah sepertiga dari ancaman pidana.
Dipidana mati, seumur hidup, atau pidana penjara paling singkat 10 tahun dan paling lama 20 tahun.
Pidana tambahan, yaitu pengumuman identitas pelaku.
Tindakan berupa kebiri kimia dan pemasangan alat deteksi elektronik.
Penambahan pasal-pasal tersebut akan memberikan ruang bagi hakim untuk memutuskan hukuman seberat-beratnya.
Pasca penandatanganan, Perpu Kebiri akan dibawa ke sidang paripurna DPR untuk disahkan.
Dapat membuat anak-anak Indonesia aman dan tentram.
Sehingga mereka dapat tumbuh berkembang menjadi generasi yang terdepan.
Anur Gewang, CNN Indonesia.